Udah dulu ya, Ma.
Tapi Pak Surya.
Agak berbeda ya.
Berubah bagaimana, Bu?
Maaf saya nggak mau mencampuri urusan.
Tapi sepertinya Nino sedang ada masalah mungkin.
Kamu juga jangan bohongin istri. Minum. Tapi maafin aku ya, Mas. Sama perilaku aku yang dulu.
Kalau aku marah.
Aku pergi dari rumah.
Rumah papa.
Tapi insya Allah aku gak akan kayak gitu lagi kok.
Aku gak akan kabur dari rumah.
Lagipula aku juga kasian juga sama suami aku.
Nyariin aku terus soalnya.
Iya, Mas mau nambah lagi nggak?
Mas udah nyobain belum?
nih lagi makan
Ini lagi makan. Ya udah.
ya udah gak usah banyak ngomong
Mumpung gak ada yang ngeliat.
Gue harus musnahin foto ini sekarang juga.
Mumpung gak ada yang ngeliat.
Gue harus musnahin foto ini sekarang juga.
Aku
but arissa kalau mas
Aman, gue harus kabarin mama sekarang.
Biar mama gak cemas lagi mikirin foto ini.
Aduh, Elsa udah dapetin foto itu belum ya?
Gimana, kamu udah dapetin foto itu belum?
Udah beres semuanya.
Fotonya udah aku musnahin.
Syukurlah, Mama lega sekali dengarnya, sayang.
Ibu Chandra masih menyimpan fotonya nggak di handphone?
Karena kemarin kan mamanya Nino kirim foto itu lewat handphone.
Bisa aja kan nggak sengaja Nino lihat.
Fotonya masih ada di handphone Mama Chandra.
Berarti belum beres dong, Ma.
Kamu lihat di handphone mamanya Nino.
Kalau foto itu udah nggak ada, ini baru aman.
Yaudah nanti aku coba ya, Ma.
Udah dulu ya, Ma.
Tapi Pak Surya.
Nino sikapnya agak berbeda ya.
Maaf saya nggak mau mencampuri urusan.
Tapi sepertinya Nino sedang ada masalah mungkin.
Aku kok kepikiran terus ya sama ucapan Bu Rosa soal Nino tadi.
Apa mungkin dia terpaksa ke sekolahnya Rena?
Karena gak enak menolak permintaanku.
Aku bicara aja deh sama Nino.
Perlakuan seperti apa yang aku lakukan tadi.
Tapi aku juga punya perasaan dan kekecewaan. Halo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No. Waalaikumsalam, Pak. Ada apa, Pak? Gini, No.
Papa mau tanya, apa tadi kamu keberatan datang ke sekolahnya Rena? Apa maksudnya Papa Surya tanya begitu ya?
Aku, Pak. Memangnya kenapa, Pak? Tadi Bu Rosa sempat ngobrol sama Papa. Dia bilang sikap kamu agak berbeda seperti biasanya, terutama terhadap Rena.